Mau godain suami saya?
Mbak, saya nggak ada apa-apa ya sama suami Mbak.
Saya kenal aja enggak?
Dia nyamperin saya sampai turun loh dari mobil.
Suami saya nggak mungkin nyamperin orang kayak kamu.
Bilang aja kamunya aja yang keganjenan.
Gak tau malu ya.
Udah lama Kiki gak selfie sama Mas Randy.
Kiki kangen beneran deh sama Mas Randy.
Nih, ada bakso buat Ayang Kiki.
Gak ada angin, gak ada hujan, ngapain kamu tiba-tiba bawain bakso?
Udah nurut aja dah.
Tolong pegangin aja.
Sekarang Uya mau ambil lilin.
Ngapain sih pakai lilin-lilin segala ini ya?
Sekarang Uya bisa candlelight dinner bareng Ayang Kiki di pekarangan rumah Pak Bos.
Walaupun cuma pakai lilin seribuan.
Tapi satu hari nanti bakal di restoran mewah kayak di film-film.
Ntar yang ada kalau orang lihat kita itu dikira lagi ngepet.
Tuh kan, tuh kan.
Tuh kan, lapar kan, lapar kan?
Bakso spesial dari Uya.
Jangan GR ya kalau Kiki itu menerima dari kamu.
Nah, gitu dong Ayang Kiki.
Rezeki jangan pakai ditolak.
Dah.
Besok gue mau ketemu lo di kampus ya.
Di taman depan Fakultas Ekonomi.
Ngapain si Gary mau ketemu?
Ada yang ngajakin Ayang Kiki ketemuan.
Nambah-nambahin saingan Uya aja.
Mantan suami Andin yang tadi diceritain sama Kak Angga.
Kalau memang seandainya Mbak belum mau bicara, nggak apa-apa.
Tapi kalau Mbak sudah bersedia.
Apa?
saya bantu mbak
Bantu, Mbak.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Apaan sih?
Mau godain suami saya?
Mbak, saya nggak ada apa-apa ya sama suami Mbak.
Saya kenal aja enggak?
Dia nyamperin saya sampai turun loh dari mobil.
Suami saya nggak mungkin nyamperin orang kayak kamu.
Bilang aja kamunya aja yang keganjenan.
Gak tau malu ya.
Jangan sembarangan kalau ngomong ya.
Mbaknya ini nggak tahu apa-apa, jadi jangan asal kalau ngomong.
Jaga ya sikap kamu di depan suami orang.
Oh, mbaknya tipikal istri-istri yang insecure ya, suaminya diambil orang lain.
Jangan kurang ajar ya sama saya.
Kamu yang mulai.
Udah, udah.
Pergi sejauh-jauhnya dari suami saya.
Kalau kamu nggak mau berurusan sama saya.
Ini apaan sih?
Dari tadi kan gue udah ngomong.
Gue gak ada urusannya sama suami lo.
Dan kamu pikir saya percaya?
Apa dia Elsa yang sama dengan yang dihamilin?
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
Ini ada kesalahpahaman.
Mas, istrinya tolong diurusin, dikasih tahu.
Sebenarnya ini perempuan ya.
Jangan lama-lama di sini, males.
Liat mukanya orang.
Siapa sih itu? Hah?
Ada kemungkinan itu adiknya Angga.
Terus kamu ngapain ngobrol sama dia?
Ada hubungan apa sama dia, hah?
Mendingan aku nggak usah bilang sama Elsa.
Apa yang sudah aku dengar.
Ya tadi aku nggak sengaja ngeliat dia turun dari taksinya.
Ya aku cuma niat baik.
Nawarin kalau mau atau butuh tumpangan.
Tadi aku ngeliat sendiri kamu peluk pelukan sama dia.
Ya dianya nggak mau, terus mau jalan tiba-tiba jatuh.
Ya aku tahan.
Bukan berarti meluk kan?
Terus kalau gitu ngapain dikasih tumpangan?
Suka kamu sama dia?
Mau di sini terus.
Aku gak mau ngeliat kamu sama perempuan tadi lagi.
Jangan deket-deket dia. Aku gak suka.
Aku gak mau deh godain kamu.
Udah ngomel-ngomel ya?
Aku udah bilang kan, aku gak ada hubungan apa-apa.
Kalau kamu nggak percaya, terserah.
Aku capek jelasin lagi.
Nino, kamu kenapa sih beginiin aku?
Keterlaluan kamu ya.
Mudah-mudahan perempuan tadi.
Akan menghubungi aku.
Biar jelas semuanya.
Kamu jahat banget, Nino.
Kamu gak pernah peduli sama perasaan aku kayak gimana. Tega. Kamu tega, Nino.
Pa, rumah tangga Nino sangat tidak.
Ya Allah, kenapa semua jadi seperti ini?
Rumah tangga Nino.
Bahagia ya Allah.
Gak akan biarin siapa pun.
Ngerebut Nino dari gue.
Gue gak akan biarin.